Udah lebih ya, udah pengennya nyampe aja gitu ya. Jadi berkecenderungan ingin.
Hanya saya menghimbau ya bagi masyarakat yang mengendarai sendiri.
rabbit har foi tark pengganti yang
apapun itu pastikan mobil itu di dalam kerja